Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia, hadirin yang berbahagia.
Sesaat lagi akan tampil di hadapan kita 1.600 prajurit dan Srikandi-Srikandi TNI dari tiga angkatan.
Berlari dengan gagah perkasa akan menampilkan seni bela diri pencak silat.
Dengan mengenakan linso batik Nusantara, mewakili beberapa ragam budaya Pancasila di bumi Nusantara Indonesia.
Ini menunjukkan bahwa di samping melaksanakan tugas pokok mempertahankan keutuhan negara,
TNI juga melestarikan pencak silat yang mewakili budaya dan tradisi bangsa Indonesia.
Sebagai bangsa petarung.
Seni bela diri pencak silat menjadi kebanggaan bangsa Indonesia.
Yang memperkuat karakter dan mental penuh kesabaran dan keikhlasan.
Yang menjunjung keyakinan.
Bahwa segala kekuatan, kepintaran, dan kehebatan akan terkalahkan oleh kesabaran dan keikhlasan.
terima kasih salam hormat kami
Hadirin yang berbahagia.
Rangkaian gerakan yang serempak.
Diiringi musik tradisional.
Prajurit dan wanita TNI.
Pendekar-pendekar muda pencak silat.
Memperagakan gerakan dasar pencak silat.
Pada kesempatan ini kami mempersembahkan gerakan dasar pencak silat.
Yang tergabung dalam Ikatan Pencak Silat Indonesia.
Dan masyarakat pencaksilat Indonesia.
Pencak silat Persatuan Hati.
Pencak silat Perisai Putih.
Pencak silat Betako.

Pencak Silat Cempaka Putih.
Pencak silat Tapak Suci.
Persaudaraan Setia Hati Teratai.
Perisai batin ilmu laduni.
Dan pencaksilat Panglipur.
Sampai saat ini.
Tentara Nasional Indonesia tetap mempertahankan dan melestarikan pencak silat.
Yang merupakan bagian integral dari ketahanan nasional.
Bersamaan dengan itu kita saksikan bersama tim Getar Naluri melakukan.
Perkelahian, mengendarai motor, pull up dan push up menggunakan lampu neon, memotong semangka yang semua ini dilakukan dengan mata tertutup. Bersamaan itu, kita saksikan juga pergerakan perkelahian praktis berpasangan yang dilakukan secara serempak.
Teknik ini sangat penting bagi prajurit dan wanita TNI.
Di mana dalam kondisi dan situasi tertentu.
Tanpa menggunakan senjata api.
Hadirin yang berbahagia.
Demikian persembahan seni bela diri pencak silat.
Bela diri untuk.